Masa PSBB di sejumlah kawasan kota-kota besar telah berakhir, termasuk di Surabaya Raya.
Dicabutnya larangan mudik bersamaan dengan terbitnya surat edaran nomor 7 tahun 2020.
Tentang kriteria dan persyaratan perjalanan orang dalam masa adaptasi kebiasaan baru.
Menuju masyarakat produktif dan aman COVID-19.
Berdampak pada jumlah penumpang di Bandara Internasional Juanda, Surabaya yang terus meningkat.
Hal ini tampak pada Jumat siang.
Di mana ratusan calon penumpang menuju Jakarta mengantre untuk diperiksa petugas.
Oh gitu, jadi hanya rapid aja ya? Iya, hanya rapid aja. Masnya mau ke mana ini? Mau ke Jakarta. Kemudahannya kali ini adalah saya hanya diminta untuk melakukan rapid test dan melampirkan juga surat sehat.
Memang untuk mengisi surat izin keluar masuk ini agak memerlukan.
Ini ya agak sulit juga untuk memenuhi semua persyaratan yang ada di.
Untuk mengisi form SIKM tersebut.
Perwakilan maskapai di Bandara Internasional Juanda Surabaya pun mengakui.
Bila saat ini ada peningkatan hingga 100% penumpang per penerbangan.
Untuk reguler Garuda Indonesia melayani Surabaya ke Jakarta.
Setiap hari dua flight, di pagi jam 10 dan jam 5 sore.
Yang lalu Pak, penumpang kami berkisar antara 60 sampai 70.
Orang. Namun saat ini sudah ada peningkatan, kemarin sekitar 128, 130.
Dari data PT Angkasa Pura I Surabaya selaku operator Bandara Internasional Juanda,
Per hari sejak tanggal 10 Juni 2020.
Telah tercatat lebih dari 4.000 penumpang memadati bandara.
Dan pada Jumat ini direncanakan 60 penerbangan yang akan berangkat dan tiba di Juanda.
Tujuannya antara lain Banjarmasin, Balikpapan, Manado, Makassar, Bandung, Jakarta, Bali, dan Lombok. Riko Hardian.